Ngabuburit mau ngobrol bersama dengan petinggi partai politik yang beberapa waktu lalu menjalin koalisi kemesraan dengan Partai Nasdem dan juga Partai Demokrat.
Yakni Partai Keadilan Sejahtera.
Itu rumahnya, yuk ikutin saya.
ketika di rumah
Udah sampai di rumah.
Saya ketok ya.
Terima kasih menyempatkan waktu buat CNN Indonesia The Politician.
Kita lihat dulu ini rumah dinas ya,
Ini rumah dinas.
Jatah dari
Ini boleh lihat-lihat nggak nih?
Boleh, rumah biasa.
Begini saja.
Oke, nah ini banyak banget nih kayaknya nih foto-foto.
Terus yang dipajang ini Sedikit.
Ada yang menarik ke situ nih, yang hijau-hijau nih.
Apa? Diana tertarik apa sih?
Ijo-ijo ya, langsung di ruang tengahnya. Iya.
Ini silsilah menggambarkan keturunan kita.
Keturunan itu yang dikatakan habaib di Indonesia.
Keturunan Rasulullah, nah ini.
Jadi kalau you atau
Keturunan Rasulullah dia harus punya silsilah.
Kalau nggak punya silsilah dia nggak ngerti.
Berarti dia nggak nyambung.
Pertama gitu ya.
Nah, ini di Indonesia ada namanya Maktab Ad-Daimi.
Jadi di Indonesia itu ada persatuan orang-orang Arab.
Dan rata-rata habaib.
Kamu ada dua ya, ada Abaib.
Ada di Jamiatul Khair.
Ya, itu.
Syekh. Nah, yang ini.
Silsilah yang dibuat oleh Maktab Ad-Daim.
Maktab Daimi adalah maktab soal tentang silsilah keturunan.
Nah, Abu Bakar tuh di keberapa?
ternyata abu bakar dari rasulullah itu ke tiga puluh tujuh
37. Oke, karena namanya Habib adalah Abu Bakar Al-Habsyi.
Jadi Abu Bakar nih Abu Bakar Soleh Salim.
Berarti sahih ya.
Nah, dia berketurunan.
Kalau orang Padang kan bisa dari istri ya. Ya.
Tapi kalau orang Hadharim ini dari suami.
Laki itu menerbitkan keturunan.
Dia kawin sama orang siapa saja.
Itu tetap keturunannya dia.
Tetapi kalau Nabila.
Nah, bila nanti dia kawin nama dengan
Nah, itu nggak bisa keturunan Nabila.
Dia harus hadarin juga.
Siapa yang di silaturahmi itu yang Habib Habib itu?
Yang terdengar di Indonesia.
Macam-macam deh itu.
Oke. Bukan alpukat yang jelas.
Ya. Nah, jadi ini kebetulan.
Asmatullah, Nabila, Hunaina, Amirah.
Nah, nanti di sini udah ada keturunan lagi.
Ini keturunan 37.
Nah, ini masuk udah 38 nih kalau udah ke sini.
Nanti dia punya turunan.
Ini belum dibuat lagi cucu nih.
Cucu dari Ismatullah.
Dua, berapa nih? Tiga.
Ramai dan.
Sampai Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Oke, Bib, ini mulai pegel-pegel nih.
Ini ya, duduk boleh ya.
Jadi panjang itu mau keturunan. Iya nih, ini aku.
Ambil kursi. Izin ambil kursi di sini nih.
Ibadah berpuasa ini masih.
Sore-sore ya, satu jaman lagi lah.
Tapi kita ngundang buka puasa bersama nih di Masjid.
Nanti kita hadir ya.
Iya, nanti kita ikut bareng ya.
Kabar baik semuanya Habib.
Alhamdulillah, senang nih kalian datang semua.
Iya, ini baru pertama kali nih kayaknya.
Ngeliat Habib Abu.
Istri tercintanya ya duduk bareng ya.
Cerita dikit dong, Bib. Ini ketemuannya gimana?
Ketemu di jalan kayak cakep nih.
Iya, ini ketemu di pergerakan.
Jadi dulu itu Korps PIWati.
Di Tanah Abang saya.
Terus ceritanya lagi.
Bikin apa kecantikan atau perempuan pakai baju model-model fashion ya.
Sebenarnya teman kakak saya.
Oh, temen kakak.
Ketemunya dari situ.
Ketemu dari kakak adik, tapi itu lagi ada acara fashion kok saya tertarik.
Kirim, maukah kamu menjadi sahabat abadiku?
Masa.
Pakai ditanya, pakai di.
Oh enggak, setelah sehari dua hari.
Ya, minta artis.
Takutnya kan salah ya, Mi.
Dari situlah ya.
Ini tahun ke-36 menikah. 36.
Bukan kalau di Komisi 3 kan.
Orangnya terkenal vokal, bawel, kadang galak.
Nah, ini kalau di rumah seperti apa sosok Habib?
Coba jujur, Habib jangan marahin Umi ya tapi ya.
Enggak lah, dapat bonus malah.
Baik, lembut dia.
Lembut, romantis nggak sih?
Udah romantis.
Romantis, suka kasih kejutan gitu, Mi.
Ngasih hadiah terus.
Masih ada itu. Cincin.
Kasih hadiah terus ya.
Ya nggak apa-apa kalau istrinya juga soleha.
Bantu-bantu suami terus ya nggak apa-apa dikasih hadiah ya.
Iyalah enak.
Alhamdulillah, Abi tuh orang yang hangat.
Caring sama keluarga.
Jadi kita tuh bener-bener dinilai penampilannya.
Sama beliau.
Kalau seandainya kita harus wangi di rumah.
Kita harus bersih di rumah.
Harus cantik karena Abi itu bersih banget.
Jadi memang kalau anak-anak beliau lebih dominan.
Sejak dari anak lahir pertama.
Dan itu saya sekolahkan ke Saudi.
Tinggal. Jadi selama saya sekolah anak berhasil sampai tiga ya.
Jadi saya kan 3 tahun di luar.
Beliau lah yang banyak pimpin.
Jadi terus terang aja anak-anak tuh rapi.
Karena dia guru.
Beliau ini guru TK di Al-Azhar.
87 dan udah masuk urut.
TK. Ya udah gitu.
Tapi ketika mendidik anak begitu ya, ada hal-hal yang ini harus seperti ini, harus seperti itu yang disepakati sama Umi.
Ada, pasti ada.
Yang pertama ada soal masalah.
Quran, salat dan sebagainya.
Tapi memang subhanallah nih.
Istri soleha benar-benar mendidik ini anak-anak tuh.
Yang namanya pakai jilbab.
Terus yang namanya baca Quran, sholat.
Kuat sekali dia.
Saya sendiri boleh dikatakan yang sifatnya umum-umum.
Galian dalam.
Idea.
Justru Umi ya. Anak-anak semua anaknya deket sama Umi, bukan deket sama saya.
Jadi kalau curhat anak-anak semuanya ke Umi.

karena kan perempuan
kan perempuan tiga deket ya
Oh gitu. Kan perempuan tiga, deketnya Sama Umi. Iya. Nah, ini pas bulan puasa biasanya kalau ngabuburit berdua ngapain nih?
Kita biasanya kumpul ya anak cucu.
Cuman ya hari ini kan kita lagi undang Ujang.
Mungkin mereka lagi dalam perjalanan.
Kita di rumah buka biasa.
Buka di rumah.
Makan apa adanya sama-sama.
Tapi biasanya kalau hari pertama kita kumpul sama anak cucu.
Di satu rumah atau di
Salah satu hotel.
Jadi quality time bareng-bareng keluarga.
Iya, quality time-nya biar lebih enak.
Ketemu yang kecil-kecil dan sebagainya.
Pada saat bulan puasa tuh ada tradisi yang wajib nggak sih, Bib atau Umi?
Kayak ini anak-anak harus hari pertama atau ngabuburitnya atau sahurnya harus sahur Enggak.
Kalau yang udah menjadi adat kita ini ya buka puasa bersama. Buka puasa.
Booster pertama itu rata-rata bisa sampai 5 kali.
Di dalam maupun di luar.
Sampai taraweh, sampai pada pulang masing-masing.
Saling bagi-bagi hadiah.
Terus kadang-kadang kita pindah-pindah beberapa tempat.
Di hotel mana, hotel mana, cari makanan yang khas.
Terus kadang-kadang dari satu anak ingin menjadi tuan rumah.
Oke, jadi Hostnya gitu ya. Acara buka puasa.
Wib, tapi kalau misalnya
Pas lagi bulan puasa ada nggak sih yang nggak terlupakan?
Misalnya puasa pas di tahun berapa karena berat banget.
Atau pas lagi ada apa gitu, ada nggak cerita-cerita tak terlupakan?
Atau yang lucu-lucu pas lagi Lebaran gitu.
Yang paling pokok itu saya itu di tahun-tahun pertama pernikahan tuh memang hangat.
Beliau sudah jadi guru, bergaji besar.
Saya itu gaji baru 8.000 sama 40.
Ribu. Oke, itu tahun berapa tuh? Tahun 87.
Beliau udah 350 ribu.
Tetapi saya orangnya confident kan.
Oh, gaya aja toto.
Padahal ada kesenjangan ekonomi di situ.
Sangat, dan saya tersinggung berat kalau dia membantu.
Saya merasa kalau dia keluarin tuh kayak terpukul gitu.
Kita tuh biasa makan bareng.
Nanti makan apa di mana bareng.
Dengan pas-pasan makan ini.
Keong apa sih namanya itu yang
Nah, sementara yang paling indah itu bisa di Ramadan.
Ramadan itu kita umroh selalu.
Jadi udah hampir puluhan tahun kita.
Berusaha selalu Ramadan itu di Mekah.
10 hari terakhir.
Berarti tahun ini juga?
Tapi ini kalau misalnya bulan puasa, ada menu-menu favorit nggak dari Habib? Waduh. Biasanya,
Umi wajib ya harus ada ini di meja makan gitu misalnya.
Biasanya itu dia tuh lontong sama gorengan sama sambal kacang.
Aduh, wajib banget tuh gorengan sama sambal kacang. Pedes-pedesnya. Wajib banget. Ya, ya, ya.
Itu Habib yang suka atau Umi yang suka?
Dua-duanya sama-sama suka. Ini jangan kalau pas
Isi. Iya.
Pacaran nih kolekan kali ya untuk.
Kita nggak pacaran deh kayaknya.
Kita nggak pacaran.
Teman kakak. Nggak ada tuh.
Dia kalau dia kangen saya ke rumah kakak.
Oh gitu. Oh, cari alasan ya, Bib ya.
Rasanya panjang nyari buku.
Tapi alasannya intelektual ya, Bib ya. Oh iya.
Jadi kita ada buku yang ini nih, ada buku yang ini terbaru.
Berhasil tapi ternyata ya.
Matanya pada ke kiri, ke kanan.
Saya mohon maaf kepada para pemain bola.
Penggemar bola di Indonesia.
Yang kecewa karena gagal U20-nya.
Tetapi keikutan Israel itu pantas untuk tidak ikut.
Oke, ini Umi udah mulai nih kayaknya.
Kita lagi buat
Sore ini bikin es buah, es cendol, dan pisang goreng.
Oke, ini Habib biasanya selalu makan ini.
Selalu mau minum ini.
Kalau lagi mau berbuka atau gimana, Bib? Cari
Ya, memang berbuka itu indah ya.
Dengan yang fresh, seger.
Tapi biasanya saya juga korma.
Tetap korma ya, korma dahulu dan teh panas atau apa yang panas.
Nah, baru selanjutnya teman-teman dan sahabat-sahabat akrabnya beliau.
Di antaranya es cendol sama es buah.
Aduh, ini ngeliatnya udah ngiler banget ya.
Ya, Bib, tapi jelasin dikit dong, Bib, tips berpuasa ala Habib Abu Bakar.
Puasa ala keluarga Abu Bakar Al-Habsyi dan Fitrita Hasan.
Jadi begini, kita puasa biasa ya.
Dan diawali dari sahur dulu deh.
Sahur tuh kami hampir menyebutkan wajib ya.
Karena fi sahur itu barokah.
Dan saya kalau sahur paling terlambat.
Paling kuat sisa 15 menit menuju imsak.
Oke, itu makan berat, Bib?
Makan beras, serius. Saya nggak pernah mau sekedar minum doang kayak orang cuman ini, nggak ada.
Karena kata Rasulullah, fi sahur barakah.
Jadi kita makan. Jadi kita biasanya cuma yang berkuah-kuah.
Kami kalau sahur itu biasa antara sop apa atau kuah-kuah apa bayam atau katuk atau apa pokoknya yang sawi yang begitu bihun gitu ya.
Nah, ini nah cendol.
Kuahnya.
Jadi gitu. Tapi selalu diawali dengan tamar, korma.
Karena kata Rasulullah sunnahnya itu yang manis-manis korma, ya itu.
Nah ya sudah, habis gitu makan apa semua sekedarnya, kita sholat maghrib dulu.
Habis sholat maghrib baru kita makan berat. Kita sering makan tuh diawali dengan surba.
Surba itu bubur dengan inian kambing.
Kayak gulai kambing itu enak, itu pengantar. Atau kadang-kadang lontong dengan gorengan, dengan sahabat-sahabatnya.
Biasanya itu dengan sambal kacang, tahu isi, apa gitu.
Luar biasa ya, itu emang menu.
Itu sampai ke Mekah kita juga gitu.
Sewa atau beli?
Orang Jawa, orang Banjar aja di sana suruh bikin.
Banyak orang Indonesia.
Nah, terus yang kedua buka udah subuh kita jamaah di masjid sampai suruk.
Sampai syuruk, sholat rakaatain, duha sebentar, baru pulang ke rumah.
Baru siap-siap itu apa.
Nggak ada tuh habis subuh tidur lagi, nggak ada.
Kecuali gerakan-gerakan yang berbeda.
Yaitu kelelahan.
Ya, itu baru sampai siang terus kantor biasa saja nggak ada pengaruh, kerja biasa.
Umi di rumah baru kerja lagi nanti sekitar jam 4-an baru kesiapan.
Satu cendolnya udah.
Maghrib begitu juga. Maghrib tergantung.
Karena ini kantor kan jalan semua, Umi di rumah, ini repot ya karena anak-anak udah besar semua.
Semua udah berumah masing-masing. Jadi ya kita berdua. Jadi memang susah. Jadi saya dicari terus.
Nggak bisa ini. Jadi kita ini baru kalau kita makan di kantor, kita makan di rumah ya oke.
Atau kadang-kadang saya lari dulu sebentar ke rumah.
Asal buka tuh terus balik lagi kan deket.
itu sangat bagus ya
Ini kita cerita puasa ya, kita bicara di Ramadan.
Tapi kalau enggak ya enggak lah, nanti pulang ketemu malam. Jadi sarapan dengan istri itu pagi.
Jadi khidmah istri itu.
Pagi. Siang nggak ada kan?
Di luar. Pulang jam berapa?
Aduh, kejam deh, kamu biasa jam 10.
Oke, berarti ini sebenarnya kalau berpuasa itu ya sebenarnya tergantung preferensi masing-masing.
Tapi kalau ditanya soal makna berpuasa buat Habib dan juga keluarga tuh seperti apa?
Puasa itu suasana yang paling indah. Karena di puasa itu terjadi sebuah perbaikan moral, nilai, mental, dan penghapusan dosa dan peningkatan pahala.
Jadi memang saya itu kalau udah mau Ramadan mulai dari Rajab, Sya'ban tuh udah melo.
Umi ini kalau saya sebut orangnya qawwam wasiyam.
Senin Kemisnya rajin. Ayyamul Bidnya rajin. Qiyamulail nggak pernah ganti.
Dialah yang bangunin saya qiyamulail. Atau kadang-kadang saya juga yang bangunin.
Ada kepentingan kadang-kadang saya bangun qiyamul lail ya, sehingga kita bisa sholat berjamaah gitu ya.
Kesempatan Ramadan, kesempatan yang mahal.
Maka di situlah saya hampir ya saya nggak bilang orang lain belum bisa silakan apa.
Tapi saya hampir mewajibkan Ramadan itu di akhir Ramadan.
Di situlah kita bercengkrama, keluarga makan, minum, berdoa bersama apa semua.
Inti dari Ramadan di situ.
Ketemu setiap hari. Setiap hari.
Pagi ya.
Kalau enggak, enggak ketemu.
Baik tuh, Bib. Sering-seringin ketemu, Bib. Iya.
Oke, ini di depan udah ada nih. Mungkin karena udah jadi nih ya, kita pajang sedikit. Ini gelasnya emang agak kegedean ya. Kemudian.
Tapi ini buah-buahnya apa aja, Umi?
Ini ada apa? Anggur.
Kemudian ini ada apa nih?
Melon. Jeruk. Ya, ini ada jeruknya juga.
Kalau Habib biasanya lebih prefer es buah atau es cendol?
Semua es suka.
Semua es suka. Kalau itu es batunya. Cendol, mau
Aja gimana, Bib?

Batunya doang di gado ya. Nah, Habib, ini kan tadi Habib sering banget nyebut gorengan, gorengan. Nah, Habib tuh paling suka ya, kan ada banyak jenis gorengan nih.
Gorengan yang suka tuh bala-bala.
Bala, aduh ya itu enak banget.
Terus sama tahu isi.
Aduh, ya. Sama.
Tapi di depan ada Pisang goreng.
Ini pisang goreng ini dari Riau ya.
Saya punya adik asuh di Riau di sana.
Selalu setiap hampir 2 pekan sekali kirimkan.
Kalau saya sindir doang, kapan kirim? Datang langsung ini bersama duren.
Musang King biasa dia sama Musang King.
oke nanti bisa lu luar biasa
Ini belum waktunya. Belum waktunya. Bebe, kita.
Nanti kita ketemu di buka bersama ya.
Buka bersama.
Kita buka bersama. Kebetulan hari ini saya undang lebih kurang 500 orang.
Sambil berbagi sembako, sambil bertemu keluarga dan kawan-kawan.
Oke, siap. Ini sebelum menuju ke sana, siap ke sana, aku mau nanya topik sedikit serius.
Bib, ini kan U20 tidak jadi diselenggarakan di Indonesia ya.
Nah, PKS jadi salah satu yang memang kontra begitu ya.
Dengan adanya kehadiran tim Israel. Tanggapannya, Bib?
Saya secara umum karena ini bola emang nggak bisa lepas dari situasi politik ya.
Jadi intinya sebenarnya nggak perlu sampai dibatalkan.
Israelnya aja dia tidak datang.
Tapi ini karena faktor global atau apa semua.
Faktor dominasi Israel juga kuat di FIFA atau apa.
Sehingga gagal kita di U20 ya.
Saya mohon maaf kepada para pemain bola, penggemar bola di Indonesia.
Yang kecewa karena gagal U20-nya.
Tetapi keikutan Israel itu pantas untuk tidak ikut.
Terus kita karena dia mengganggu hubungan kesepakatan kita dalam berbangsa.
Kita nggak mau ada saling masyarakat yang dijajah.
Bagaimana dengan tanggapan Bib kalau misalnya politik dan sepak bola itu harusnya terpisah begitu?
Apalagi Israel kan masuk ke tahapan ini itu karena.
Ada yang terpisah di Indonesia ini dari politik.
Ada olahraga kayak apa pun pasti politik itu terlibat.
Sejak dulu, sejak dari awal.
Ya, hatta kegiatan-kegiatan pertemuan internasional juga ada, nggak bisa, nggak bisa.
Memang itulah faktor sosial budaya yang terjadi di seluruh dunia.
Begitu ketika kenapa sampai ada yang pakai bendera Palestina ke lapangan?
Ada yang pakai bendera Chechnya.
Ada yang pakai bendera apa macam-macam.
Karena ingin menceritakan situasi politiknya di dalam lapangan bola.
Jadi menurut Habib bahwa memang itu satu kesatuan ya, Bib ya?
Ya akan terlibat selalu, akan selalu terlibat dan sebagainya, begitulah.
Makanya kejadian-kejadian apa pun bola itu nggak bisa lepas.
Coba lihat deh, bagaimana ketika lagi di Jepang, ya Qatar bikin acara LGBT tidak boleh ikut.
Nah, itu kan politik.
Oh, dengan acaranya di Qatar kemarin 2002.
Wah, itu keren, abis sungguh pun saya nggak datang.
Saya biasa FIFA hadir loh. Tapi tahun ini tekan tahun politik saya agak berat.
Saya lagi di Rusia ikut, ya, lagi di beberapa negara lain ikut datang.
Nah, lagi di kemarin di Qatar, ya kita lagi padat.
Sedikit, Bib, tapi kan ada netizen lah, Bib, membandingkan dengan acara IPU kemarin dari DPR kan, Interparliamentary Union.
tetap hadir tetap diundang kan

ya tetap diundang kan
ya tetap diundang kan
Tetap diundang delegasi Israel meskipun memang tidak ada pertemuan politik khusus begitu ya.
Dari tim Parlemen Indonesia dan juga delegasi Parlemen Israel begitu.
Boleh-boleh aja.
Prinsipnya begini, selama Palestina belum dapat kemerdekaan dari Israel, selama itu pula Israel jangan dikasih kesempatan berhubungan dalam apa pun.
Sungguh pun saya sangat mengerti bahwa Indonesia dalam masalah keamanan, dalam masalah politik, masalah alat alutsista dan
Sebagai teknologi nggak bisa lepas dari Israel, termasuk pertanian, termasuk keuangan, nggak bisa.
Lepas. Saya tahu. Tapi secara zahir lebih baik tidak ditampilkan.
Aku mau nanya dulu, Ini bener nggak aku dapat info bahwa ketua umum salah satu Apa?
Partai sudah menyetor sejumlah uang ke PKS, benar nggak tuh?
Hai, saya udah di Gedung Nusantara 1 lantai 3, tempat kerjanya Habib Abu. Udah janjian tapi
Orangnya mana nih ya? Hai Diana. Ini dia orangnya. Hai Bib. Oke. Sehat Bib. Nah ini mau lihat-lihat.
Ruang kerjanya. Kantor ya, iya kita lihat. Ya, ini PKS kita.
Ke arah sana kali ini ya, Bib. Aku penasaran loh.
Ini ruangan tempat pertemuan pertama lantai 3. Di ruang pimpinan fraksi rata-rata di lantai.
Tiga. Semua di sini. Nah, Bib, tapi ini kalau misalnya rapat-rapat berarti semuanya agendanya semua.
Terpusat di sini ya? Ya, ada beberapa ruangan. Ada beberapa ruangan, di ruangan ketua fraksi juga.
Ada ruangan besarnya, sama di ruangan aula yang besar juga di sana untuk rapat pleno, rapat-rapat apa pun.
Sini. Tapi kayaknya pertemuannya nggak cuman ngebahas soal fraksi PKS yang menarik. Kemarin ada pertemuan menarik.
Kayaknya untuk penandatangan deklarasi. Ya bisa dibilang semi koalisi kali ya, Bib ya, antara Demokrat.
PKS dan juga Nasdem. Bukan semi koalisi, sudah koalisi, sudah nggak semi lagi. Itu sudah koalisi, tapi kan katanya mau acara besar gitu. Ah ya, nanti deklarasinya kita.
Tunggu waktunya. Dengar-dengar kayaknya tanggal 16 tuh, 16 apa nih? Kita lihat deh.
Lihat nanti ya. Oke.
sukses persiapan itu perlu menunjukkan
Persiapan itu perlu matang.
persiapannya itu belum matang
persiapannya apa aja sih
Deklarasi cawapres juga ya.
Iya, semua. Jadi.
Karena persiapan ini kan.
Perlu ada rancangan kebersamaan.
Kecil itu yang bekerja.
Sebelum penandatanganan kemarin.
Itu kan ada.
Konferensi pers ya dari.
Partai Demokrat. Nah, tapi tiba-tiba.
Nggak jadi tuh. Nah, versi PKS.
PKS tahu nggak, Bang, kalau ada
Demokrat itu mau ada.
Konferensi pers sendiri.
Koalisi atau gimana sih, Bu? Iya.
Prinsipnya semua pada ingin berbuat.
Ya, ada yang.
Demokrat mau bikin apa gitu.
Begitu juga PKS.
Prinsipnya ingin menunjukkan.
Menghadapi Kesiapan kebersamaan.
Untuk dalam koalisi ini pematangannya.
Ini ruangan ketua fraksi. Oh.
Di dalamnya ada ruangan.
Usus juga rapat.
Oh, oke. Nah, itu juga ngebahas rapat-rapat.
Segala macam. Pak Anies dan lain sebagainya ya?
Masalah aku, kami, dan kau.
Benar Bib, ini sebelum ngomongin yang serius-serius,
Tapi ini aku melihat ada anak-anak muda nih.
Ini adik-adik kita.
Yang cantik-cantik, yang pinter-pinter, yang mau bantu.
Abu Bakar bisa tampil di
ntar bib mau ya
Ini anak magang, emang kerja di PKS atau gimana nih? Kita tanya langsung aja.
Oke, jadi intinya.
PKS tuh bekerja sama.
Untuk memagang dia di.
Oh, di fraksi ini jadi magang.
Oh, bukan sekedar magang ya.
Gimana coba cerita deh, silakan tanya langsung. Bentar, ini
Aku nanya dulu nih, udah pada pernah ketemu langsung?
Belum sama Habib Abu?
Udah sering. Orangnya kayak apa sih?
Jujur, jujur Habib, aku tutup kuping dulu.
Ntar takut dimarahin lagi.
Mana siapa yang mau jawab?
Lucu banget sih. Ya.
Kali ya, Bib.
Lucu aja kayak natural banget.
Pernah lihat di pas di acara DPP itu kalau nggak salah, terus Habib Abu joget-joget gitu kan seru banget gitu loh. Seru banget. Iya.
Dari mana asalnya, coba cerita?
Ada yang dari univ mana aja?
Jadi UI, UI 2.
Dari UPN, oh beragam.
Dan ini udah gelombang keberapa?
Gitu, Wi. Jadi alumni-alumni di sini banyak dipakai oleh perusahaan juga.
Banyak perusahaan media.
Apalagi atau dianggap jadi staf ahli, staf-staf medianya kawan-kawan Alek.
Ini berarti memang salah satu, ini berarti ngurusinnya media sosial ya atau gimana?
Pas ya emang ya, karena kan pemilu 2024 Bib juga kan pemilihnya yang muda-muda.
Jadi kontennya dibuat sama yang muda-muda ya, Beb?
Siap, selamat bekerja lagi, jangan kebanyakan ngobrol nanti gaji buta.
Cok gali, cok gali.
Oke, baik, baik, baik.
Nah, Bib, ini kita ke mana lagi nih, Bib? Kuman.
Kita ke sini, ke kanan sini.
Kanan sini.
Nah ini jadi kemarin tuh ceritanya kenapa, Bib?
Demokrat ada konvers sendiri, kemudian PKS dan Nasdem nggak tahu karena ada infonya.
Ini infonya bisa salah bisa benar. Salah satu ketua umum partai ini marah karena nggak dikasih tahu.
Enggak ada sampai sejauh itu. Intinya setiap partai itu ingin menunjukkan jati dirinya ke publik.
Bahwa dia berperan aktif dalam koalisi tersebut. Nah, gitu.
Sehingga terjadilah hal-hal yang seperti kemarin, termasuk pertemuan misalkan satu dengan satu bertemu.
Ada yang mungkin didialogkan, dimatangkan. PKS lagi nggak ada. Ada yang bersama itu ininya nggak ada. Itu biasa saja.
Tapi intinya semua dialog pembicaraan di tim kecil itu semua terekam dan tercatat.
Karena tim kecil inilah yang dipercayakan untuk menyiapkan persiapan yang lebih detail, yang lebih matang, selebihnya gitu.
Bib, tapi pada saat penandatanganan deklarasi itu kan PKS tanda tangan terakhir nih infonya. Ya. Itu kenapa?
Masalah waktu.
PKS ngikut aja atau seperti apa?
Nggak ada yang serba ngikut aja di politik tuh nggak ada.
Biasanya kan kalau ngikut aja itu karena udah dikasih sesuatu makanya ngikut aja gitu.
Justru mungkin karena belum ada sesuatu jadi nggak ngikut.
Oke, bisa jadi benar.
Nah, jadi gini intinya, bahwa kemarin itu kesibukan Anies ke London, ke mana gitu, terus saya juga ke Amerika.
Nggak ketemu waktunya.
Nah, ketemu pas lagi pulang dari Cirebon, itu pun kita paksakan.
Seakan-akan serba emergency ya.
Oke, Bib, tapi kalau bicara soal pemilu 2019 gitu ya, apakah ada kekhawatiran jika 2004.

Kemarin, kalau misalnya Pak Anies nggak jadi capres, kemudian dalam tanda kutip meninggalkan PKS seperti Prabowo Subianto gitu ya.
Masuk ke pemerintahan Joko Widodo pada saat itu. Ini ada khawatir nggak akan terulang momen seperti
Kalau yang sekarang nuansanya beda ya.
Karena nuansa ini nuansa sudah ada empiris, sudah ada jurisprudensi.
Gambarannya buat contoh kemarin, gaya Prabowo kemarin ya.
Tapi kalau yang sekarang ini ada nuansa memang semangat pembaruan dan perbaikan dari rezim sebelumnya.
Oke, semangatnya sama gitu.
Ya semangatnya sama, auranya sama, gairahnya sama, dan nafasnya sama.
Memang pada saat Prabowo Subianto dan PKS kemarin tidak selekat ini, Bib?
Apanya yang berbeda, Bib?
Jauh, jauh berbedanya. Jauh sekali. Di sana terlalu, sudahlah ya, artinya jauh lah, saya nggak perlu detailkan.
Intinya bahwa dengan yang sekarang ini lebih kebersamaan tuh lebih hidup.
Tidak hanya terfokus pada satu pihak.
Iya, tidak terlalu up, mendominasi sehingga kita cuma tinggal ngikut gitu ya.
Kalau sekarang ini fair, sharing semua, dialog semua, hatta.
Nasdem yang merasa pertama juga nggak merasa harus serba sesuatu duluan, enggak.
Koktail langsung diaduk bersama.
Oke. Terakhir Bib, sebelum kita, aku mau lihat ruangannya Habib.
Tapi sebelum itu, aku mau nanya dulu. Apa? Ini bener nggak aku dapat info bahwa ketua umum salah satu partai sudah menyetor sejumlah uang ke PKS?
Benar nggak tuh?
Enggak. Berarti itu bukan mahar politik, nggak ada. Bukan. Supaya PKS ngikut aja di koalisi perubahan dan perbaikan ini?
Nggak ada ya? Oke, siap. Ini lumayan panas ngomongin yang serius, kita boleh main ke ruangan. Kita ke ruangan.
Oke, kita main ke ruangan ya.
Ada apa? Sniper, ada apa semua. Saya dengan antara kata dan gambar menjadi sebuah fakta yang bisa diungkap.
Oke, jadi ini lagi marah-marah nih ya posisinya.
Marah menyaksi saudara.
Ini ruangannya Habib Abu Bakar Al-Habsyi.
Mana si Devi?
Nah, ini ruangan.
Ini ruangannya Habib.
Baru pertama kali ini aku. Waduh, ada foto-foto.
Asik. Ini ada Pak Tito.
Ya, zamannya Tito, zamannya Pak BG.
Ini keluarga ya, Bib ya?
Keluarga family, ini anak ketika lagi wisuda.
Di UI jurusan apa, Bib?
Oh, ini pas lagi yang Nabila nih, yang merah nih.
Oh, ini lagi keras.
Lagi kenceng banget nih.
Lagi, ingat nggak kasus tentang kejadian di Nusa Tenggara Barat?
Demo tentang tambang dan sebagainya.
Yang sampai polisi ngeluarin.
Kan.
Water cannon apa semuanya.
Saya membuktikan gambar-gambar yang ada.
Sniper, ada apa semua.
Saya dengan antara kata dan gambar menjadi sebuah fakta yang bisa diungkap.
Oke, jadi ini lagi marah-marah nih ya posisinya.
Marah menyaksi.
Selalu, selalu emang nih Komisi 3 paling vokal ya.
Ini anak-anak ya.
1, 2, 3, 4 tuh istri gitu.
Pajang keluarga.
Iya dong, karena keluarga itu yang membuat suasana semangat.
Membangkitkan gairah dalam kita bekerja.
Berarti ini Habib kalau nyiapin bahan atau ngobrol sama orang semua di sini.
Ada di sini, ada dua tempat di sana dua.
Oke, tapi kalau
Kalau mulai agak serius-serius sedikit.
Di sana ya suasananya ya.
Kalian cuma terima tamu, minta tanda tangan, minta apa, minta proposal dan sebagainya, udah.
Tapi Bib, biasanya kalau anggota DPR itu kalau mau Duduk sini.
mbak bib kan udah bentar lagi juga mau rapat nih
Itu biasanya siapinnya apa sih?
Kerja tim ahli.
Jadi staf ahli saya kalau saya pendekatannya tidak harus di depan mata.
Tapi konsep bahan datang.
Oh, sekarang pas nggak perlu.
Staf di depan kita.
Jadi staf saya ini langsung staf ahli saya itu khusus bagian konten.
Bagian media ikut.
Bagian ruangan, nyiapin ke ruangan.
Jadi saya datang tuh ruangan udah ditaruh, disiapkan, ruangan yang mana, kursi yang mana.
Berarti belajar dulu dong.
Habib kalau misalnya mau ke Oh, pasti. Enggak, saya ke
Sudah artinya sudah terbiasa ya.
Oh, bahannya baca sedikit itu sudah paham. Gitu.
Dan kita punya chemistry yang kuat dengan staf ahli kita udah 15 tahun.
Nggak pernah ganti tuh ya, Bib?
Oh, ini ruangan-ruangan yang serius sebelah sini. Nah, ini.
Ini ruangan-ruangan kita pertama.
Nah, di sini kalau ada ruangan untuk.
Ini sama staf-staf saya.
Oh, ini staf ahli yang selalu membantu Habib ya.
Silakan, silakan duduk, Yana.
Berarti kalau misalnya menerima tamu yang serius-serius rapat di sini nih.
Kalau yang agak khusus perlu pembahasan dalam.
Di ruang ini.
Atau kita ajak terus makan siang atau apa di sini juga.
Kalau di sana sifatnya cuma seremonial, ketemu apa, dialog, permohonan apa dan sebagainya.
Tapi kalau udah orang-orang yang khusus membahas pasal.
Membahas undang-undang, mau ngomong sesuatu yang perlu diperhatikan, ada di sini.
Nah, tapi ini kita mau ngobrol lagi, tapi ngobrolnya di sini atau di mana nih, Bib?
Enaknya mana? Mau di sini boleh, di situ boleh, di sana boleh.
Aku dengar katanya PKS ini punya satu ruangan yang estetik katanya.
Ada yang
Kalau di sini kan serius banget.
Jadi kayak ngebahas undang-undang nih.
Yuk kita main ya.
Kalau dua kenapa takut ada politik identitas lagi atau seperti apa?
udah lah jangan ngomong politik ini
Entitas itu yang dimaksud umat Islam.
Udahlah nih lebay aja yang ngomong-ngomong politik identitas ini.
oke ini jadi ruangan es krim
Ruangan estetiknya di fraksi PKS.
buat santai santai ya
Kalau pas lagi nggak puasa ya, Bib.
Atau setelah berbuka.
Nah, Bib, ini karena kita mumpung lagi duduk nih, kita ngomongin yang serius lagi. Oke, siap.
Ini kan menuju tahun 2024, targetnya PKS itu di 2024 seperti apa?
Ini terutama ada pemilih-pemilih muda nih data BPS kan 60%
Jadi kita ada.
Munas ya. Munas.
Jadi itu kita mainkan. Nah,
Kita setiap pencalekan itu di dalam wilayah ada milenianya.
Di setiap
Setiap dapil harus ada wanita dan milenialnya.
Dan yang disebut milenial buat kita itu 35 tahun ke bawah.
Bukan 35 tahun ke atas.
Atau plus sama dengan.
Sama dengan.
Jadi semua kita usahakan dapat ada untuk merebut pasar generasi muda tadi.
Tidak lain dan tidak bukan ini adalah sekarang udah mulai nih pelatihan-pelatihan sekolah.
Caleg ya.
Udah mulai berjalan di semua daerah.
Nah, itu yang kita targetkan akan mudah masuk.
Tinggal masalah pertanyaannya terbuka atau tertutup.
Atau tertunda lagi, atau terlunta-lunta.
Ini nih soal isu penundaan pemilu ini nih.
Sesi 1 ada dari tahun lalu.
Ini di tahun ini ada lagi, ada lagi. Ini PKS menghadapi hal itu seperti apa? Iya.
Memang kekuasaan tuh enak ya.
Kekuasaan itu enak.
Jadi memang orang pengen terus gitu.
Memabukkan ya, Bib.
Ada yang khawatir nggak aman kalau dia turun nanti.
Padahal kalau kita tahu.
Buat kami PKS.
Sudah jadi undang-undang, ya sudah jalan aja.
Jadi Habib mau bilang bahwa kalaupun nanti koalisinya PKS bersama dua partai lain.
Which is Nasdem dan juga Demokrat itu jadilah misalnya pemegang kekuasaan begitu ya.
Ini nggak akan menghambat program-program.
Sebelumnya? Nggak ada.
Yang baik-baik kita ambil.
Yang buruk ya pasti kita akan ganti lah.
Kita benahi, kita rehab.
Itu politik ya.
Politik itu akan terjadi pada waktu kejadiannya.
Nanti kita bicara.
Tapi takut kehilangan basis pendukung nggak sih?
Kalau misalnya semakin terbuka.
Dalam berpolitik itu.
Ada satu kelompok yang maunya.
Kita akan menemukan masyarakat modelnya yang sekeras-keras.

jangan dia larang
Ini ada marketnya sendiri.
Nanti ada yang modelnya begini, ada yang modelnya begini, ada yang model. Nah,
Kita bagaimana mengcombine.
Dari semua karakter budaya.
Tetapi jangan hilang warna aslinya PKS.
Jangan udahlah PKS kayak begini.
Lu ngapain pakai nari-nari, pakai joget-joget.
Itu hak mereka.
Tapi selama tentang sifatnya kemanusiaan.
Yang sifatnya untuk mengajak lebih kepada.
Kebersamaan, merangkul segala warna.
Nah, tapi kalau bicara soal suara PKS di 2024.
Ini anget juga, Bib.
Yang diisukannya diwajibkan lolos.
Oleh oknum tertentu supaya memecah suara.
ya kita dengar
Ini internalnya khawatir nggak sih, Bib?
Kita jangankan yang diloloskan.
Ya nggak diloloskan aja, yang udah lolos sendiri kita nggak takut.
Apalagi yang baru diloloskan.
Enggak ada.
Ada berapa partai sih sekarang?
Seluruh yang lolos.
17 berarti hitungannya. 17 ya, Falyatanafasul mutanafisun.
Mari kita bersaing dengan elegan.
Dengan rasa kebangsaan yang bagus.
Jangan baru mau mulai, baru mau pemilu aja.
Demokrasi udah mau main curang.
Bagaimana sih hamba Allah ini satu nih?
Kita ini mau bangun demokrasi yang baik.
Jangan baru baik udah dilolosin inilah, lolosin.
Tapi buat kami di PKS.
Angin lalu saja sudah.
Emang kita mengharapkan tidak lolos?
Dibilang lolos FKN, apa lolos apa lagi tuh?
Yang apalah namanya semua partai lolos.
anggaplah dua puluh satu partai berada di pks

Oke, bersaing saja.
Tapi Bib, kalau misalnya Anies Baswedan yang dicalonkan dari PKS jadi presiden,
Tidak jadi presiden, PKS tetap mau jadi oposisi atau sudah lelah jadi oposisi?
Enggak, saya tidak mengatakan bahasa tidak lelah ya.
Lelah dari oposisi.
Banyak yang kurang komplain.
Jadi menurut saya gini, kita berusaha kita ada di pemerintahan.
Kita sudah berusaha.
Bersaing secara demokratis.
Balik, jangan ngambek kalau kayak gitu.
Kalau memang kita bisa bersatu dengan pemerintah dan
Kita bisa dilibatkan.
Berarti kalau misalnya Anies Baswedan tidak terpilih menjadi presiden.
Berarti PKS juga bisa membuka kemungkinan untuk bergabung dengan koalisi lain.
Oh, bukan koalisi lain, dengan yang menang nanti.
Kan koalisi udah selesai.
Ini kan nanti ada saya ya.
Jadi jangan dua capres, jadi tiga.
Kalau tiga ini asyik.
Anggaplah misalkan di sana misalkan Prabowo dengan.
Kalau lihat sekarang udah enggak. Kalau lihat sekarang.
Situasi udah beda.
Anginnya itu udah angin saling tarik menarik.
Karena ini payungnya Pak Jokowi sebagai payung ini terasa sekali.
Antara si Ganjar dengan Prabowo.
Apakah Ganjar nomor satu atau Prabowo nomor dua itu urusan lain.
Pasti PDI marah kalau Ganjarnya nomor satu.
Itu urusan dapur mereka lah, kita nggak mau tahu dalam ya.
Nanti ada lagi satu misalkan.
Siapa di sini?
Mungkin ada Erlangga dengan siapa.
Kenapa, Bib? Kalau dua kenapa takut ada politik identitas lagi?
Atau seperti apa?
udah lah jangan ngomong politik
Entitas itu yang dimaksud umat Islam.
Udahlah nih lebay aja yang ngomong-ngomong politik identitas ini.
Tapi kan itu laku sekali.
Iya, karena mau laku makanya jangan dikecam.
Buktinya kamu kalian juga pada pakai politik identitas kok.
Kenapa giliran mau pemilu baru pakai hamba segala macam?
Kelihatan ustazah, kelihatan kiai, kelihatan itu.
Kenapa? Karena memang politik identitas itu menjanjikan.
Jangan dikecam politik identitas.
Nah, jadi kalau berdua ini agak keras gesekannya.
Anda tahu, gesekan kemarin itu masih panjang sampai sekarang.
Ya, makanya kalau bisa ini 24 ada putaran kedua.
Ayo nanti mau gabung, makin enak.
Nanti kalau udah ketemu ya sudah kita percayakan.
Kita jangan ngamuk kalau misalkan Anies jadi, kita doakan, ya kan?
Ya sudah jadi.
Berarti menurut Habib politik identitas itu memang ya.
Nature-nya politik saja.
Positifnya diambil.
Jangan diambil dari segi seakan-akan kalau Indonesia gesekan.
Ayat lah, tentang.
Ini kan yang dimaksud mereka Mereka politik identitas ini umat Islam. Agama dan lain sebagainya.
Politik dinasti nggak mungkin tidak ada.
Nanti kelompok ini dia akan bicara dari kelompoknya.
Nasrani ketemu dengan kelompok Nasraninya.
Yang kelompok Betawi ketemu dengan Betawinya.
Yang kelompok model kayak begini akan ketemu.
Identitas itu jangan cuma dijadikan identitas sebagai permusuhan.
Atau perpecahan, ambil positifnya.
Ini penting. Cuman kalau saya melihat kenapa ramai orang ribut politik yang rutinitas.
Karena umat Islam yang digiring.
Orang cenderung kalau itu seakan-akan FPI, HTI.
Ada apa? Nggak ada.
Intinya sebenarnya jangan dijadikan pedang begitu ya, Bib.
Jangan dijadikan alasan untuk melarang semua aktivitas.
Gitu. Itu pandangan saya.
Persiapan seminar nasional tentang politik identitas di Lemhanas.
Nggak ada politik identitas itu.
Wah, itu natural.
Udah dari dasar keturunan tuh ada yang namanya.
Untuk identitas yang untuk dalam Quran disebut.
Kelompok-kelompok itu untuk saling mengenal.
Oke, siap. Ini aku lihat jam.
Ini kayaknya Habib udah harus berlanjut ke aktivitas selanjutnya.
Terima kasih banyak Habib Abu Bakar Al-Habsyi.
Sekjen PKS, waktunya untuk CNN Indonesia The Politician.
Kita jumpa di Komisi 3 nanti. Oke, siap. Oke, salam.
oke siap oke salam